Ribuan kendaraan dari arah Jakarta menuju puncak terjebak kemacetan jelang gerbang tol Ciawi.
Pada Sabtu pagi, antrean mengular hingga 8 km di ruas Jagorawi, Simpang Gadog hingga Megamendung.
Kemacetan diperparah dengan banyaknya mobil yang nekat berputar arah di tengah tol.
Datang dari arah Jakarta menuju puncak terus membludak.
Pantauan petugas di lapangan, antrean berlapis terjadi menjelang gerbang tol Ciawi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Antrean mengular hingga 8 km dari ruas tol Simpang Gadok hingga Megamendung.
Kemacetan juga diperparah karena banyak pengemudi yang nekat memutar kendaraan di tengah tol dan memotong jalur berlawanan.
Sementara petugas Satlantas Polres Bogor terpaksa melakukan buka tutup arus dari berbagai arah.
Rekayasa arus satu arah menuju puncak diberlakukan lebih awal karena lonjakan arus kendaraan.
Rencananya, polisi akan menyiapkan jadwal tentatif penarikan jalur sesuai situasi lonjakan arus dari kedua arah.
Ini terlihat untuk antrian dari arah Jakarta menuju ke arah Puncak.
Di Tol Ciawi sudah terpantau 3 km.
Kemudian dari arah Gadog menuju ke 1 Bandung juga sudah nyambung.
Pada saat ini terlihat di belakang sedang dipersiapkan untuk memberlakukan one way dari arah Jakarta menuju ke arah Cianjur.
Diperkirakan puncak kemacetan arus menuju puncak akan berlangsung hingga Minggu esok.
Sementara polisi sudah menyiagakan lebih dari 200 personil.
Untuk mengatur arus lalu lintas.
Bagi pengendara yang akan berlibur ke puncak, diimbau untuk menghindari jalur alternatif.
Lantaran jalur tembus di sepanjang puncak akan menambah kantong penguncian arus sehingga menyebabkan kemacetan yang lebih parah.
Muhammad Juanda, Bogor.